Kondisi kesehatan salah satu tersangka pembunuhan ayah dan anak di Sukabumi yang terluka bakar saat melakukan kejahatannya sudah membaik.
Ia segera dipindah dari Rumah Sakit Pusat Pertamina Jakarta Selatan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Tersangka Giovanni Kelvin bersama ibunya Aulia Kusuma diduga membunuh suami dan anak tiri Aulia di Sukabumi.
Pihak rumah sakit menyatakan kesehatan Giovanni Kelvin kian membaik.
Hari ini Giovanni Kelvin akan menjalani proses penggantian perban.
Ia akan segera dipindah ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Saat ini sih kondisinya sadar dan pasiennya juga untuk intake makanan atau nutrisi.
Menu biasa, menu makanan biasa, dan untuk perawatan luka dari yang bersangkutan hari ini dilakukan proses perawatan luka atau ganti perban.
Dari awal sudah kita sampaikan bahwasanya untuk kondisi kafe itu tidak dapat ditemui oleh siapa pun.
Kecuali harus mendapatkan izin dari pihak kepolisian yang menjaga saudara KV di RSPP.
Jadi sampai saat ini pun kami dari RSPP juga belum.
Pernah melihat yang menjenguk atau konfirmasi melalui customer service atau melalui pihak manajemen kami.
Bertemu dengan saudara KP selaku pasien.